Ternyata orang itu bukanlah orang sembarangan. Dia bisa menghindari penerawangan. Dan dia pun
Bisa mengacaukan penerawangan Mustika Sukma Menggala. Dan yang lebih mengherankan lagi, dia bisa.
Mengendalikan kujang kembar. Dan seperti yang kita tahu, hanya keturunan dari Prabu Niskala Wastu.
Yang bisa menyentuh kujang itu. Lalu apa rencana?
Nyi Rompang, ada apa kau memanggilku? Gondoruo, bunuh anak itu.
Kian Santang. Bawa semuanya ke alam. Bunuh dia di sana.
Jangan sampai semuanya kembali lagi. Mengerti?
Baik, Nyi. Akan aku laksanakan.
Santang, aku akan membawa sukmamu ke alam mimpi, alam siluman.
Ibunda! Ibunda! Astagfirullahaladzim.
hai ibu nah
hai ibu nah
Hari ini adalah hari kematianmu, Kian Santang.
Aku tidak boleh kalah.
Hawa murniku tidak bisa disalurkan.
Ini adalah dunia mimpi.
Kau tidak berada di alam nyata, Kian Santang.
Tenaga dalam dan ilmu.
Kanuragan tidak ada apa-apanya di sini.
Jasad Wadak tidak berada di sini.
Ini hanyalah Sukma.
Dan akan kuhancurkan Sukma.
Agar tidak kembali ke jasad anakmu.

yang ini ini
Raden? Raden kenapa?
Kenapa tuh, Raden?

bunda bukan peluh gerampol tak bisa diketahui
Raden. Raden, kenapa Raden? Aduh, Raden, Raden, Raden, Raden, Raden, sadar Raden. Alah, kita juga dingin, amin.
Pasti dingin ya. Emang.
Aya wae atuh.
Raden, kenapa tuh?
Di alam manusia.
Kau boleh menjadi pendekar yang mumpuni.
Tapi di sini.
Kau bukan berarti apa-apa, Kian Santang.
Sehingga memilih kembali ke Pajajaran.
Apakah kujang kembar itu sudah ditemukan?
Ternyata orang itu bukanlah orang sembarangan.
Dia bisa menghindari penerawangan.
Dan dia pun bisa mengacaukan penerawangan.
Dan yang lebih mengherankan lagi.
Dia bisa mengendalikan kujang kembar.
Dan seperti yang kita tahu.
Hanya keturunan dari Prabu Niskalawastu.
Yang bisa menyentuh kujang itu.
Kita harus menyatukan raga kita kembali.
Kita akan kesulitan untuk menemukan orang itu.
Kita akan mencari orang itu.
Dengan sepenuh raga.
Nggak tahu atuh. Apa nih? Jangan-jangan. Sukma.
Dibawa ke alam.
mungkin saya turun dia ke
Aku di penjara di alam siluman.
Dan guru tidak bisa kembali lagi, Paman.
Aduh. Sedangkan kalau Paman Aman dan Paman Amin yang menyusul ke sana.
Kekuatan mereka akan hilang.
Sedangkan aku, kekuatanku sudah hilang.
Kelima lembar bulu tengkukku.
Tunggu, aku tahu. Aku harus mengambil 5 lembar bulu tengokku lagi.
Ada, Neng. Cepat atuh.
Ini dia, Paman.
Cepet, Neng.
Atuh, kalau mau nyerang teh atuh.
Kasih tahu dulu.
Sekarang aku harus cepat.
Paman, jangan ketemu guru ya, Paman.
Jangan lari kau Kian Santang.
Hari ini adalah hari kematianmu.
Kenapa kamu bisa tiba di tempat ini?
Ini alamku, Guru.
Sebaiknya guru minggir dari sini.
Biar aku yang menghadapi genderuwo itu, Guru.
Hei anak kecil.
Jangan mengganggu kesenanganku.
Siapa bilang aku anak kecil?
Aku sudah 500 tahun.
Sini, lawan aku kalau berani.